Sementara itu terdakwa Kuat Ma'ruf mengaku menerima hasil penilaian tim ahli psikologi forensik.
Yang menyatakan dirinya punya tingkat kecerdasan di bawah rata-rata.
Hal ini ia sampaikan saat diberi kesempatan oleh majelis hakim.
Untuk memberikan tanggapan atas keterangan ahli dalam persidangan.
Kuat Ma'ruf mengatakan Ikhlas dinilai tidak pandai dengan kecerdasan di bawah rata-rata. Saudara kenal ini?
Saat diberi kesempatan menanggapi pernyataan ahli psikologi forensik Reni Kusumawardani. Jadi pada saat
Mendengar pernyataan tersebut, spontan pengunjung ruang sidang tertawa.
Kuat melanjutkan tanggapannya dengan bertanya kepada ahli apakah ia masuk kategori pembohong atau tidak.
Pengunjung pun kembali dibuat tertawa oleh pertanyaan Kuat tersebut.
Namun di dalam psikologi kami tidak pernah menggunakan satu metode.
Kalau Ibu menyimpulkan saya di bawah rata-rata, saya ikhlas, Bu.
Apa yang tidak jujur apa gimana, Ibu?
Soalnya akhir-akhir ini saya sering disebut pembohong dan tidak jujur, Ibu.
Dan saya sakit dan bahasa itu.
Dari hasil pemeriksaan kami, semua kebohongan memang pernah terjadi.
Kebohongan, dan itu sudah diakui, kemudian direvisi, dan kemudian kami mengukur kredibilitas keterangan Bapak.
Demikian, seperti yang tadi telah kami sampaikan.
Sebetulnya karena kepatuhan yang sangat tinggi seperti itu dan ada satu situasi tidak tahu menahu.
Berada di dalam satu tempat dalam situasi yang seperti itu.
Sehingga berada di tempat yang keliru ya Pak ya pada saat itu.
Terima kasih, Bu.
Padahal aslinya jujur ya, Ibu.
Kami tidak bilang bohong, Pak ya.
Tidak ada indikasi manipulatif.
Terima kasih, Ibu.
Bagaimana terhadap keterangan para saksi ini?
Apakah benar semua, salah semua, atau tidak tahu menahu?
Tanggapan saudara Oke. Cukup, Yang Mulia.